Yang aku inginkan dalam sebuah pernikahan.
Hancur, hancur semua.
Mas tuh suka gombalin aku banget. Siapa yang gombal? Emang.
Ngapain kamu ke sini?
Gangguin pengantin baru aja ya.
Ini malam penting.
Aku terima semuanya.
Aku sadar kekurangan aku.
Apa pun yang terjadi, kamu tetap istri aku.
Dan anakku juga anakmu juga.
Dan kamu berhak merawat anakku.
Apa kamu bersedia?
Iya, aku bersedia.
Terima kasih ya.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku benar-benar jadi istri yang jahat.
Jika melarang pernikahan Mas Narto.
Yang menginginkan keturunan.
Meskipun dalam hati.
Aku tidak rela, ya Allah.
Aku tidak rela berbagi kasih dengan wanita lain.
Ini kenalin calon istri aku.
Ntar kamar kita di sebelah mana ya, Mas?
Aku jadi penasaran sama kamar kita.
Mau ngapain di sini?
Kamu pembantu ya?
Dan calon istri tuan kamu.
Jadi kalau kamu macam-macam sama saya,
Saya pecat kamu.
Yang dibilang benar.
Dan sebentar lagi dia akan nikah sama
ya tak ada bu
ya udah mbok
Ya udah, Mbok, sekarang tolong siapin makan siang.
Mbak, pembantu kayak gitu tuh harus dikerasin.
Biar tahu siapa majikan di rumah ini.
Eh, Mbak Santi.
Perhiasannya bagus ya?
Sekarang kamu tolong lepas perhiasannya semua dari badan kamu.
Taruh lagi rapihin di kotak itu.
Nanti biar saya bilang sama suami saya untuk beliin kamu yang baru.
Mbak Santi lupa ya, sebentar lagi kamar ini jadi milik saya juga, Mbak.
kan saya mau jadikan
Jadi istri Mas Narto juga.
Buka sekarang perhiasannya.
Saya minta perhiasan saya kembali ke kotak ini.
Kata Mbak Santi.
Aku nggak cocok pakai perhiasan dia.
Dia nggak mau minjamin aku karena aku cuma orang miskin, Mas.
Aku cuma cari kesempatan aja, Mas.
Tadi aku nggak bicara seperti itu, Masya Allah.
Sama sekali aku nggak bicara seperti itu.
tensi jaga emang
Tasya berhak melakukan apa pun di rumah ini.
Maksud aku tadi itu, Pa.
Mbak Santi menuduh aku kalau aku memfitnah Mbak.
Gitu, Mbak. Tega banget sih, Mbak.
Kamu tadi pasti salah paham maksud saya apa. Saya nggak.
Udah, aku nggak mau pusing soal ini.
Santi, kamu memang istri pertama.
Tapi Tasya berhak diperlakukan sama seperti kamu.
Saya terima nikahnya Tasya Larasati binti Aulia Talib.
Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana para saksi?
Aku, ya Allah.
Aku benar-benar tidak tahu lagi harus berbuat apa.
Harus merasakan apa?
Semua yang aku inginkan dalam sebuah pernikahan.
Hancur, hancur.
Ah, Mas tuh.
gampang gombal aku banget
Banget.
Ngapain kamu ke sini?
Gangguin pengantin baru aja ya.
Ini malam penting buat kami.
Jadi mendingan kamu keluar dari sini.
Jangan ganggu kami.
Istri kamu gangguin kita.
Kok istri? Kamu kan juga istri.
Kalau yang itu namanya istri pertamanya Mas Narto.
Sorry Mas, aku lupa.
Istri tua yang mandul.
Istrinya Mas Narto. Waktu itu Mbak
Ini sama aku, ya kan? Aduh Tasya, tapi jangan kalung yang itu dong. Itu kalung.
Banget buat aku. Apaan sih, Mbak? Orang aku pakai doang kok. Lagian nggak mungkin aku jual. Aku kan istrinya Mas Narto.
Makasih ya, Mbok. Makanan apaan ini? Ya ini, sarapan pagi di rumah ini ya begini. Kalau nggak mau makan.
Ya nggak apa-apa. Dasar pembantu ya. Kalau ngomong tuh yang sopan sama majikan. Saya ini yang gaji kamu.
Di sini. Enak aja. Nyonya aku tuh Nyonya Santi. Kamu tuh cuma nyonya jadi-jadian aja di sini.
Pembantu ini harus dikasih pelajaran ya. Gak tahu sopan santun.
Itu kurang ajar. Yang bukan kamu kok majikannya. Tasya, udah cukup.
Hamil. Kamu kan baru nikah beberapa hari.
Mbak Santi kayak nggak pernah muda ya. Sebelum aku menikah sama Mas Narto, Mas Narto sering nemenin aku bobo.
Jadi anak kamu ini.
Mas nanti pikir aja sendiri.
Lagian udah gak penting, Mbak.
Yang penting kan sekarang.
Aku udah nikah sama Mas Tarto.
Jadi selama ini.
Mas Narto sudah mengkhianati aku.
Tahu nggak sih?
Pak Narto itu.
Istri yang barunya kan hamil sebelum nikah.
Berarti anak itu
Anak di luar nikah dong.
Masih bagus anak di luar nikah.
Daripada yang bertahun-tahun nikah.
Nggak punya punya anak.
Sian banget sih.
Kasian ya Pak Narto.
Punya dua istri.
Pada nggak becus semua.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Sampai jumpa.
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
kau mau ngapain
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.
kau mau ngapain
kau mau ngapain